Bicara soal peta persaingan pemilihan kepala daerah Sumatera Utara.
Apakah mantan Gubernur DKI Basuki Cahayapurnama alias Ahok dan Wali Kota Medan
Yang juga menantu Jokowi Bobby Nasution akan bertarung di Pilgub Sumut.
Kita diskusikan bersama dengan para narasumber.
Bergabung saat ini politisi PDI Perjuangan Jarod Saiful Hidayat.
Dan Direktur Eksekutif Indikator Politik Indonesia Burhanuddin Muhtadi.
Terima kasih seluruhnya sudah hadir dalam diskusi kami.
Jadi udah fix nih Pak Jarod, nama Pak Ahok bakal diusung.
Akan dibawa ke Pilgub Sumatera Utara.
Kalau udah fix, pertimbangannya apa?
Kan masih sangat panjang prosesnya. Oke.
Apa yang disampaikan oleh Pak Eriko itu menunjukkan bahwa.
Di PD Perjuangan itu sebenarnya tersedia banyak stok kader.
Yang siap ditugaskan untuk maju.
Sebagai kepala daerah yang mempunyai rekam jejak yang jelas.
Jadi jangan bicara fix dulu karena masih sangat panjang.
Kedua, saya ini senyum-senyum aja.
Kok di framing seakan akan gitu ya.
Selalu di framing Bobby versus siapa.
Padahal kita lihat dinamika di Sumatera Utara.
Itu ada Pak Musyara Jeksa.
Ada kemudian Pak Edi Rahmayadi.
Dan ada banyak beberapa nama lagi.
Oleh sebab itu, ya kita tunggu aja prosesnya.
Keputusan finalnya keluarnya kapan dari partai, Pak?
Sekarang partai masih dalam proses tahapan untuk menjaring.
Ya, dengan cara misalnya membuka pendaftaran.
Yang sudah mendaftar di PD Perjuangan ada beberapa.
Termasuk juga ya partai juga menjemput bola.
Apabila ada kader-kader yang dirasa mumpuni untuk bisa berlaga di Sumatera Utara.
Dan mampu menyelesaikan persoalan-persoalan mendasar yang ada di Sumatera Utara.
Tapi kalau menurut Mas Burhan, ini petanya untuk Sumatera Utara udah kelihatan jelas atau belum nih?
Prosesnya Mas. Begini Tifal.
Bagaimanapun secara formal proses pendaftaran calon kepala daerah di KPUD kan akhir Agustus.
Artinya masih sangat panjang bagi partai politik untuk mengambil keputusan.
Calon kepala daerah yang mereka usung.
Selain tentu saja dalam proses ini kan apa pun bisa terjadi.
Jadi ibarat shooting the moving target.
Jadi kalau kita menembak sasaran yang bergerak, itu takutnya meleset.
Karena tidak sesuai dengan apa yang nanti muncul.
Meskipun lagi lagi nama nama yang mulai digadang gadang bukan berarti tidak akan muncul nanti.
Tetapi lagi lagi prosesnya masih sangat dinamis hingga akhir Agustus nanti.
Baru cek ombak aja menurut Anda gitu?
Jadi sepertinya masih ada usaha untuk testing the water.
Dan nama Pak Ahok yang disebut oleh Pak Eriko itu juga bukannya tanpa peluang.
Tentu saja Pak Eriko memunculkan nama Ahok tentu tanpa tentu punya maksud tersendiri ya.
Karena bagaimanapun dari sisi komposisi agama dan etnik masih memungkinkan buat Pak Ahok untuk mendapatkan potensi kemenangan.
Tapi pertanyaannya seberapa besar kemungkinan dia menang itu kan belum tahu kita.
Dan seberapa besar Ahok mau.
Karena kan konon Ahok sudah sedemikian terbaca keinginannya untuk maju di Jakarta.
Jadi pernyataan belakangan ketika beliau mengkritik Pak Heru sebagai PJ terkait dengan penonaktifan KTP.
Kemudian hal hal lain kan menunjukkan bahwa.
Sepertinya Pak Ahok lebih berkenan untuk maju di Jakarta ketimbang wilayah lain.
Sampai ada pandangan juga bahwa jangan-jangan nih nanti kalau jadi Pak Ahok maju pasangannya Pak Jarod juga gitu.
Itu kansnya juga terbilang besar atau nggak menurut Anda, Mas Burhan?
Ya kalau namanya kans kan sekarang orang bisa menebak apa namanya, menebak ke mana mana.
Pak Ahok dengan Pak Jarod ya itu kan seperti mengulang kisah lama ya di Jakarta.
Tahu segmen atau masyarakat Jawa di Sumatera Utara juga cukup besar.
Kemudian dari sisi basis non muslim yang kemungkinan besar menjadi loyalis Pak Ahok juga cukup besar.
Tapi lagi-lagi nih ya.
Kita ini sedang membicarakan sesuatu yang sedang bergerak, Tiffal.
Kejadian jangan-jangan Pak Jarod jadi calon gubernurnya.
Jadi menurut saya terlalu dini kita melakukan proses.
Tebak-tebak buah manggis sekarang.
Tapi kalau di internal kan masih dalam penjaringan.
Udah kebaca dong seenggaknya dari awal gitu Pak Jarod.
Udah masuk beberapa berapa nama nih sampai sejauh ini?
Ada beberapa nama yang sudah mendaftar ya.
Yang kemarin sudah kita terima.
Satu dari internal partai.
Yaitu ada Bupati Tapanuli Utara.
Kemudian ada beberapa nama lagi yang saya lupa begitu ya.
Tapi ingat di Sumatera Utara kita juga punya banyak juga kader di sana.
Kemudian ada ketua DPD juga cukup bagus.
Itu juga mantan Bupati Samosir.
Kita juga punya sekretaris DPD yang sekarang ketua DPRD.
Itu Pak Dr. Sutarto ya.
Tetapi PDI Perjuangan ini di Sumatera Utara itu kan sebetulnya bisa mengusung sendiri.
Kita mempunyai 21 Kursi ya.
Tetapi kita tetap membangun komunikasi dengan partai partai ya.
Sehingga benar-benar di Sumatera Utara itu ya kita berjuang bersama-sama.
Karena persoalan mendasar di Sumatera Utara yang harus segera kita selesaikan ke depan itu adalah persoalan korupsi.
Karena banyak sekali kepala daerah Sumatera Utara itu.
Kemarin menghebohkan itu Bupati Labuan Batu misalnya.
Dan di sana ada infrastruktur yang tidak bagus ya.
Lebih baik kita bicara tentang apa yang harus dihadapi.
Apa yang harus menjadi skala prioritas kalau kita ingin membangun Sumatera Utara?
Kalau ya itu kan kalau yang mendaftar ke partai sejauh ini gitu kan ya Pak ya.
Tapi kalau untuk nama-nama di luar yang mendaftar ke DPD.
Kayak nama Pak Ahok itu juga masuk dalam radar juga.
Nama Bapak kan beberapa orang juga menyebutkan kayaknya potensial juga tuh.
Dan nantinya akan dibicarakan secara intensif ya didalami.
Tentang potensi dan peluang-peluangnya.
Karena persoalan bagi kita itu bukan hanya sekedar kita memenangkan.
Tapi setelah menang itu kita mau apa?
Oleh sebab itu kita harus juga petakan modal apa yang dimiliki oleh kandidat.
Satu, dia harus punya modal sosial yang kuat.
Populer, dikenal dengan nama yang baik.
Dia betul-betul punya akar.
Yang dua dia punya modal politik.
Ada nggak partai politik yang betul betul untuk bisa memenangkan dia?
Dan ketiga tentu saja modal finansial.
Semua akan dikerucutkan dan khusus untuk ya calon kepala daerah.
Karena kita membahas 38 ya.
Dan ini nanti akan menjadi ranah dari hak prerogatif ketua umum.
Semua masih akan Sangat strategis.
Pertimbangannya kembali ke keputusan dari ketua umum.
PDIP masih memantau, mencari radar, membuka kesempatan siapa pun untuk mendaftar.
Ini masih kalah cepat nggak kalau kita compare dengan wilayah Jawa Timur begitu yang sudah ada nama yang kuat di sana?
Sebenarnya kan pernyataan Pak Said Abdullah ya.
Terkait dengan calon gubernur di Jawa Timur.
Itu kan pernyataan yang masih tanda koma.
Karena kata putusnya ada di tangan Ibu Mega sebagai ketua umum.
Yang punya hak prerogatif.
Untuk menentukan calon gubernur dari PDI Perjuangan.
Dan untuk konteks Jawa Timur.
Itu memang beda dengan Sumatera Utara.
Di Jawa Timur itu gubernur incumbent Hovifah per hari ini itu surveinya cukup tinggi.
Ini beda dengan Sumatera Utara.
Jadi di Sumatera Utara ini masih banyak nama-nama yang bisa menciptakan kejutan.
Jadi selain PDI Perjuangan yang bisa mencalonkan sendiri tanpa harus koalisi.
Karena Golkar mengalami kenaikan cukup tajam ya.
Termasuk bisa menantang Bobi nantinya ya?
Jadi Golkar juga punya kesempatan untuk bisa mencalonkan tanpa harus berkoalisi dengan partai lain.
Yaitu Pak Musa Rajeksah ya.
Jadi lagi-lagi petanya tidak seterang di Jawa Timur.
Sehingga partai partai termasuk PDI Perjuangan saya kira akan mengambil langkah yang lebih berhati hati.
Dalam memutuskan beberapa provinsi yang kunci seperti Sumatera Utara.
Sehingga nanti yang akan jadi pertimbangan kalau Anda membacanya.
Melihat karakteristik dari para pemilih di wilayah Sumatera Utara nanti.
Hal apa yang bakal dipertimbangkan partai ke depan?
Yang pertama adalah faktor elektabilitas ya.
Jadi peluang seberapa besar calon yang diusung oleh partai punya potensi untuk menang.
Nah, ini bagaimanapun sesuai dengan hukum besi partai politik.
Karena mereka pengen ikut rombongan pemenang.
Yang kedua tentu berkaitan dengan apakah calon yang diusung itu berasal dari kader partai yang bersangkutan atau tidak.
Karena kalau mengusung calon yang potensial menang.
Tetapi kontribusi elektoral buat partai pendukung atau pengusung relatif kecil.
Dan terakhir, khusus buat PDI Perjuangan.
Ya, di Sumatera Utara ada figur Bobi Nasution.
Yang kita tahu bagian dari residu pilpres.
Dan apalagi PDI Perjuangan Sumatera Utara.
Itu kan betul betul sakit hati ya.
Kalau kita baca dari media sama Mas Bobi.
Dan sangat mungkin PDI Perjuangan akan mencari calon yang potensial bisa mengalahkan Bobi Nasution. Oke.
Itulah yang kemudian sedang dipantau juga oleh PDIP, Pak Jarod.
Mengantisipasi Jokowi effect ini untuk di Pilkada Sumatera Utara?
Semuanya kita pantau gitu ya.
Tapi yang kita perlu waspadai.
Perlu kita cermati bersama adalah.
Cawe-cawe dari presiden ini menjalar ke pemilihan kepala daerah.
Kita berharap betul-betul kepala daerah.
Pemilihan kepala daerah pilkada itu berjalan dengan jujur, dengan adil. Oke.
Ini yang perlu kita antisipasi.
Jadi kita mengantisipasi bukan hanya si A atau si B.
Tentang di Sumatera Utara.
Siapa yang akan bakal maju.
Misalnya Pak Musa Rajekshah.
Itu juga punya potensi untuk maju.
Nanti kita bisa melihat karena ini masih betul betul sangat sangat cair.
Tetapi yang jelas komunikasi antar partai politik tetap kita bangun.
Bukan hanya untuk kepentingan elit.
Tapi lebih daripada itu untuk kepentingan masyarakat ya, rakyat Sumatera Utara.
Untuk bisa memecahkan berbagai macam persoalan mendasar di Sumatera Utara.
Apakah kemudian hanya sebatas pada tokoh saja yang menjadi bagian Jokowi effect untuk Pilkada Sumut?
Atau ada hal lain juga sebetulnya yang mungkin perlu dibaca lebih dalam lagi nanti?
Sebenarnya kita perlu ya untuk mendesakkan agenda di luar dari isu horse race.
Atau pacuan kuda elektabilitas calon kepala daerah.
Jadi tadi yang disebut oleh Mas Jarod penting.
Jadi bagaimana partai dan calon kepala daerah itu mengadres isu isu yang dianggap penting.
Oleh warga di setiap wilayah.
Jadi jangan sampai persoalan yang diharapkan oleh publik untuk diselesaikan itu hilang.
Ditelan oleh isu popularitas dan elektabilitas tokoh.
Jadi kita perlu tahu misalnya apa yang harus diselesaikan oleh calon pemimpin di Sumatera Utara.
Di Jawa Timur, di Jawa Barat, di Papua, dan seterusnya.
Dan itu yang agaknya kurang begitu kelihatan dalam pentas elektoral di tingkat nasional maupun di tingkat lokal.
Jadi perlu mengangkat agenda lokal.
Menjadi isu yang harus diselesaikan oleh para calon pemimpin di tingkat kepala daerah.